Apaan sih? Eh, kamu mau nggak kerja di sini? Terus minta gaji berapa?
Dia kan orang hutan, mana ngerti gaji.
saya suka dipanggil d dua a d dua a
Tua. Saya itu tua. Kalau sama ya.
Yang saya tahu saya tua bisa kabur sama yang muda.
Dengar ya, mulai sekarang.
Dan kamu namanya saya ganti jadi
Lu ngapain sih di sini?
Tante, emang tante kenal sama dia?
Ya, biarin aja dia tinggal di sini.
Masa anak-anaknya dia tinggal di rumah kita sih, Tante?
Kan dia anaknya rajin.
Bisa bantu-bantu kerja.
Tapi kan Tante, kita kan bisa cari pembantu yang lain.
Kalau pembantu bayar.
Kalau dia nih gratis.
Woi, gue mandi dulu ya.
Oh, gue tahu.
Lagi topeng monyet kali ya?
Tuh dia tuh.
Wah, kayaknya kita udah kesiangan nih.
Eh, Imin, kamu nggak mandi?
Teman-teman Imin udah pada berangkat, Tante.
Oh, jadi maksud kamu nggak sekolah lagi?
Aduh ini, kalau sampai papa dan mama kamu tahu kamu tuh nggak sekolah,
Kamu tuh bandel banget sih, nggak usah dibilangin.
Aduh, gimana sih? Apa lihat-lihat? Ayo.
Bersama.
Kamu pasti nggak mandi lagi ya?
Duh, Tante, aku udah telat nih, Tante.
Kamu itu mau sekolah apa mau main bola?
Si Kriwil diajak nggak ya?
Kalau nggak diajak, dia kabur.
Apa kau di sini, Pondik?
Ya, dia sangat khawatir sama Nabas.
Ibu yakin dia pasti menemukan anak itu.
Tapi kamu tidak usah khawatir.
Ibu nanti akan melenyapkan Abbas.
Aduh, mati ya.
Jangan berhenti.
Pertempuran manusia.
Yang buta indahnya berbeda.
Saat oh indahnya. Harus tolongin.
Tuh anak mau mati, tolongin Mak, cepet.
Ya ampun, Kriwil.
Kamu tuh ada.
Ngomong dong dari tadi.
Kriwil, kamu juga bikin masalah aja.
Tante, ngapain sih anak-anak kayak dia pakai baju ini?
Kaos itu kan udah jarang kamu pakai.
Tapi kan masih dipakai.
Udah, nggak usah diributin.
Nanti tante beliin yang baru ya.
Ketiga dua ya.
Empat juga boleh.
Makasih ya, Tante.
Tante, gerbangnya udah ditutup.
Pantes sih nganterin Mimin lama.
Kok jadi nyalahin tante sih? Ah.
Ayo dong, Tante anterin Mimin.
Kamu tuh ngerepotin aja.
Foto. Foto.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ke mana tuh anak? Kok ngilang gak ada di belakang?
Luas dari langit yang tinggi. Matuan Adus.
Lambat! Indonesia, kobarkan.
Pak, itu yang kita foto tadi, Pak. Pak.
Matua, kenapa di sini berbeda dengan kampung kita?
Di sini sangat ramai dan sangat ribut.
Nabas, di sini bukan tempat kita.
Maaf, Matua, tapi saya harus mencari Bapak.
Abbas, kamu tidak mungkin ketemu Bapak.
Saya yakin saya akan bertemu dengan Bapak.
Ini bukan tempat kita, Nabas.
Dan ini bukan surga.
Kalau bukan surga, apa namanya ini?
Saya tidak tahu.
Ini surga, Matua, ini surga. Nabas! Nabas!